Ya, tren politik karangan bunga nampaknya turut diikuti oleh para relawan Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Minggu pagi para relawan mengadakan acara sejuta bunga sebagai bentuk dukungan bagi pemenang Pilkada DKI Jakarta.
Acara diadakan saat hari bebas berkendara dan dihadiri oleh Sandiaga.
Sedangkan Anies melakukan tasyakuran di pesantren Al-Zikra Sentul.
Selain menerima bunga, Sandiaga juga bertemu dengan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto dan juga Wakil Ketua Fadli Zon.
Sandiaga juga menyambut kedatangan relawan asal Madiun, yakni Eko Hadi.